Para perwira dan korban lain yang gugur dalam tragedi G30S PKI pada tahun 19.
Mendapat gelar sebagai pahlawan revolusi.
Sejak berlakunya Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009.
Gelar itu juga diakui sebagai pahlawan nasional.
Dan berikut para pahlawan revolusi.
Orang menjadi korban tragedi G30S tahun 1965 di Jakarta.
Tujuh di antaranya adalah perwira TNI Angkatan Darat.
Ketujuh itu adalah Letjen Ahmad Yani,
Maijen S. Parman, Brigjen D.I. Panjaitan,
Satu korban lainnya adalah Karel Satswitubun.
KS Tubun adalah seorang anggota polisi yang pada saat tragedi G30S terjadi.
Menjadi pengawal Wakil Perdana Menteri J. Leimena.
Selain di Jakarta, tragedi penculikan dan pembunuhan perwira TNI juga terjadi di Yogyakarta.
Dua jenderal menjadi korban, Kolonel Infantri Katamso dan Letjen Sugiono.
Seluruh korban tragedi G30S mendapat kenaikan pangkat secara anumerta.